Maraknya pencurian yang terjadi di wilayah Pulau Lombok pasca gempa bumi 5 Agustus lalu membuat pihak kepolisian juga menerjunkan anggotanya untuk menghindari penjarahan.
Seperti di lokasi wisata Gili Trawangan, Lombok Utara yang kini banyak ditinggal penghuninya.
Sebelumnya satu hari pasca gempa bumi yang melanda Nusa Tenggara Barat pada 5 Agustus lalu, suasana di Gili Trawangan tidak kondusif.
Psikologis warga yang panik setelah gempa ditambah suplai makanan yang kurang di pulau membuat banyak oknum yang memanfaatkan situasi dengan menjarah pertokoan.
Oleh karena itu, kini di pulau yang menjadi andalan wisata di Nusa Tenggara Barat ini, pasukan Brimob bersenjata lengkap berpatroli 24 jam mengantisipasi tindak kejahatan.
Terlebih kini di Pulau Gili Trawangan banyak pertokoan dan resort yang tidak berpenghuni karena ditinggal pemiliknya yang takut terjadi gempa susulan dan tsunami.
Untuk sementara, wisatawan belum diizinkan.
Diizinkan masuk Gili Trawangan hingga batas waktu yang belum ditentukan.
Hanya pengusaha, karyawan pertokoan, dan relawan yang diizinkan masuk.
Jadi pas gempa itu kan malamnya, semua orang panik.
Kita banyak, sebagian besar dari kita lari ke bukit karena ada isu tsunami.
Terus kita bermalam di sana.
Nah, besoknya itu, jadi udah dari sejak gempa bumi itu listrik, air mati.
Semua tempat hancur, tidak ada makanan.
Jadi banyak yang nggak lokal, nggak boleh ambil makanan dari kayak minimarket.
Panik orang-orang jarah ambil minum, makanan.
Ya, mereka panik.